Anda masih menyaksikan Breaking News Kompas TV.
Saudara, visual yang Anda saksikan ini adalah visual terbaru.
Tepatnya yang berada di lapangan Batu Taba.
Setelah sebelumnya sempat mengunjungi.
Dan kita melihat Saudara Presiden Joko Widodo.
Yang berada di posko pengungsian.
Di lapangan Batu. Halo.
Di mana sejumlah warga di sana.
Sudah menanti Presiden Joko Widodo.
Termasuk juga anak-anak, saudara.
Yang saat ini sudah disapa oleh Presiden Joko Widodo.
Di posko pengungsian, saudara.
Kita lihat bagaimana Presiden Joko Widodo.
Yang berada di posko pengungsian.
Bersama dengan Ibu Negara.
Kepada jurnalis Kompas TV Asri Gunawan yang berada di lokasi posko pengungsian.
Di mana Presiden Joko Widodo saat ini mengunjungi posko pengungsian untuk membagikan makanan.
Ya, di saat ini Presiden Joko Widodo bersama dengan Ibu Iriana.
Tengah membagikan makanan kepada anak-anak yang merupakan pengungsi.
Dan juga korban dari banjir lahar dingin di Kabupaten Agam, Provinsi Sumatera Barat.
Bisa Anda saksikan juga Adisti dan saudara, ini anak-anak sangat antusias, sangat senang.
Dari sejak pagi ini anak-anak menunggu kedatangan dari Presiden Joko Widodo.
Tidak hanya makanan berat yang diberikan, tapi juga ada snack-snack ringan.
Yang memang ini tentu jadi favorit anak-anak.
Sehingga kedatangan Presiden Joko Widodo ini bisa menghibur anak-anak.
Yang mengungsi di posko pengungsian lapangan Batu Taba.
Karena diberi sejumlah bantuan juga ini mereka merasa senang.
Ada yang juga ingin bersalaman langsung dengan Presiden Joko Widodo.
Nah, saat ini Presiden Joko Widodo tengah berinteraksi dengan anak-anak yang merupakan para pengungsi.
Mereka ini juga terlihat sangat antusias, Adisti dan saudara.
Terlihat sangat senang menerima kehadiran atau kedatangan dan kunjungan dari Presiden Joko Widodo.
Sempat menanyakan beberapa pertanyaan tadi Adisti.
Seperti bagaimana, sudah makan atau belum, sehat atau tidak.
Dan juga bahkan sempat bercanda.
Begitu bersama dengan anak-anak.
Dan saat ini Presiden kembali membagikan makanan kepada para anak-anak pengungsi.
Di posko pengungsian lapangan Batu Taba, Kabupaten Agam, Provinsi Sumatera Barat.
Mereka juga terlihat ini berlomba lomba untuk mendapatkan.
Makanan dari presiden langsung begitu.
Banyak juga yang ingin menyapa secara langsung.
Anak anak yang ingin secara langsung menyapa begitu.
Ataupun bisa berinteraksi langsung dengan Presiden Jokowi.
Dan Adisti dan saudara, informasi yang kami dapatkan selain bantuan makanan,
Yang akan diberikan oleh Presiden Joko Widodo.
Ada berupa santunan duka dan juga santunan rumah rusak secara simbolis.
Yang nantinya akan diberikan oleh Presiden Joko Widodo.
Ada beberapa kategori yang kalau saya dapatkan datanya dari Bupati Adisti.
Ini akan ada santunan bagi penerima bantuan rumah rusak berat.
Kemudian santunan bagi penerima bantuan rumah rusak sedang.
Kemudian penerima bantuan rumah rusak ringan.
Dan juga tentunya nanti akan ada santunan duka bagi ahli waris korban meninggal dunia.
Nah, kalau informasi yang kami peroleh dari BPBD.
Dari total 4 kabupaten yang paling parah terdampak.
Total ini ada 61 korban meninggal dunia.
Di mana dua orang ini masih belum teridentifikasi.
Sementara masih ada 11 orang hilang yang masih dilakukan pencarian.
Saat ini Presiden Joko Widodo juga tengah membagikan buku Adisti dan saudara kepada para anak-anak.
Ini juga bersama dengan Ibu Iriana.
Membagikan buku, ini anak-anak juga terlihat.
Sangat senang menerima buku dari Presiden Jokowi.
Karena kita ketahui aktivitas belajar mengajar atau sekolah juga sempat terhambat di Kabupaten Agam khususnya akibat bencana banjir lahar dingin.
Tentu saja proses belajar mengajar.
Ini ada sebagian sekolah yang menerapkan kebijakan untuk belajar secara daring atau online.
Begitu, ada pun juga yang masih diliburkan.
Tapi ada juga beberapa yang memang masih masuk sekolah seperti biasa, datang ke sekolah untuk.
Tapi tentu saja bantuan dan juga kehadiran dari Presiden Joko Widodo ini memberikan dorongan secara psikis begitu, Adisti dan saudara.
Secara mental yang mana ini bisa menghibur dari anak-anak yang menjadi korban banjir lahar dingin di Kabupaten Agam.
Mereka merasa senang dengan kehadiran dari Presiden dan juga Ibu Iriana.
Untuk makanan, Adisti dan saudara, dan juga bantuan lainnya.
Sebetulnya sebelum Presiden Joko Widodo.
Para pengungsi dan juga korban ini dipastikan sudah menerima bantuan secara merata begitu.
Dan saat ini Presiden Joko Widodo sudah memberikan buku.
Dan juga makanan kepada anak-anak tentunya.
Kunjungan atau tinjauan di posko pengungsian masih akan terus berlangsung.
Mengingat juga nanti ada, kalau informasi kami dapatkan nanti akan ada santunan atau bantuan berupa santunan duka yang akan diberikan oleh Presiden Jokowi. Adisti.